Ila yang bertempat di kantor Bakorwil Malang, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Minggu sore mengumumkan kenaikan upah minimum provinsi sebesar 5,56%.
Kofifa menyampaikan kenaikan itu telah melalui berbagai penghitungan.
Setelah melalui berbagai perhitungan bersama Dewan Pengupahan,
Disepakati adanya kenaikan UMP Jatim sebesar 5,56% atau Rp100.000. Dengan begitu, UMP Jatim 2021 menjadi Rp1.868.777. Mantan Menteri Sosial ini menyebut kenaikan itu juga melalui beberapa
dengan begitu ump jatim dua ribu dua puluh satu menjadi rp satu delapan ratus enam puluh delapan tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Masih dilanda oleh pandemi COVID-19.
Melaporkan kepada saya tiga kali mereka melaporkan, akhirnya diputuskanlah bahwa ada kenaikan UMP senilai 100.000.
Itu setara dengan 5,65% dari UMP existing.
Jadi UMP existing adalah 1.
Naik 100.000 sehingga UMP 2021 kami putuskan 1.860.
8.777 rupiah. Kita bersidang 2 minggu melalui Dewan Pengupahan Provinsi.
Kita memutuskan untuk mohon maaf Ibu Gubernur untuk mengambil langkah tepat.
Dan cerdas, yaitu tidak memenuhi perintah surat edaran Menteri nomor 11 tahun 2020.
Yang meminta tidak naik dan Ibu Gubernur bersama-sama Serikat Pekerja atau Dewan Pengupahan Provinsi Jawa Timur.
Bersepakat untuk naik.